Tidak hanya di free practice tapi juga kualifikasi dan hasilnya lumayan harus di posisi 10 besar lah ya.
Betul, pada hari Minggu nanti ya tentunya ya.
Ini ada pembalap Indonesia Rio Haryanto yang akan berlaga pada seri ketiga Formula One.
Di akhir pekan ini di sirkuit internasional Shanghai, Tiongkok.
Dan hari ini Rio akan melakukan dua kali sesi latihan.
Alexandra Asma Subrata melaporkan langsung dari Shanghai, Tiongkok.
Andra, bagaimana hasil latihan sesi pagi yang dilakukan Rio?
Ya, Eva dan juga Budi, benar sekali hari ini Rio Haryanto melakukan dua kali sesi latihan.
Yang pertama tadi sudah berlangsung pada pukul 10 siang, 10 pagi tadi di Shanghai selama 1,5 jam.
Dan Rio menempati posisi ke-16.
Sedangkan teammate dari Rio Haryanto yang juga di tim Manor, Pascal Wehrlein, menempati posisi ke-18.
Dan kedua pembalap tim Manor menggunakan ban medium.
Di mana tim Manor membawa 4 set ban medium, 4 set ban super soft, dan 5 set ban soft untuk GP Shanghai kali ini.
Dan juga posisi teratas tadi pada sesi latihan pertama ditempati oleh duo McLaren, duo Mercedes maksud
Yaitu Nico Rosberg dan juga Lewis Hamilton.
Nanti Rio Haryanto akan berlaga lagi pada sesi latihan kedua pada pukul 2 siang waktu Shanghai selama 1,5 jam.
Dan di sini juga sekarang pada hari Jumat ini para pengunjung dari tadi pagi sudah berdatangan.
Walaupun hari ini tidak seramai mungkin besok ataupun hari Minggu, karena hari ini hanya ada sesi latihan.
Dan juga cuaca untuk sirkuit Shanghai sendiri hari ini diperkirakan 26 derajat Celcius pada siang ini.
Dan tidak ada kemungkinan untuk hujan.
Dan kemungkinan untuk besok pada sesi kualifikasi, menurut perkiraan cuaca akan adanya turun hujan.
Dan untuk sirkuit Shanghai sendiri ini, sirkuit Shanghai
Sudah menjadi tuan rumah untuk F1 GP sejak tahun 2000.
Di mana ini adalah ke-13 kalinya Shanghai menjadi tuan rumah untuk F1 GP.
Sirkuit yang mempunyai panjang sebanyak 5,4 km ini adalah sirkuit desain dari Hermann Tilke.
Di mana sirkuit ini mempunyai 16 tikungan dan juga mempunyai dua lintasan lurus yang cukup panjang.
Begitu Eva dan juga Budi.
Baik, terima kasih Alexander.